Pada seluruh penumpang mengenai kondisi tersebut dan dari pihak airlines yang berhubungan dengan penumpang untuk melakukan penanganan baik reschedule maupun refund seperti itu.
Kalau dari kami sendiri, dari pihak bandara, sampai saat ini kondisi di Bandara Sam Ratulangi
Manado masih tertib dan kondusif, jadi para penumpang tertib untuk mengikuti arahan-arahan dari kami sebagai operator bandara.
Dan juga kami juga tetap melakukan antisipasi mitigasi, juga melakukan pengecekan.
Seperti kami memantau kondisi dampak abu di Bandara Samratulangi Manado.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.